Rafa, Adam, kok baru sampai?
Bukannya tadi kamu balik duluan?
Tadi di tengah jalan kita lihat penampakan Ibu Kabela.
Rafa inget omongan Kak Bella.
Jadinya Rafa ngikutin penampakan ibu.
Eh, ayah, tante, tahu nggak?
Tadi aku lihat ada orang pakai baju hitam hitam sama payung hitam.
Lagi lihat ke kuburannya ibu.
Gak tahu, Mi.
Ali lihatnya dari jauh.
Mukanya nggak kelihatan jelas.
Iya, Ayah, Tante.
Soalnya tadi pas aku sama Ali lagi ngejar.
Pak Rete mah huntahan tuh, huntahan tuh wae.
Heh, mana ada hantu yang pakai payung sih?
Dia hantu apa ojek payung?
Bukan gitu, Bu Ranti.
Jangan-jangan itu adalah Suster Ratna.
Bisa aja kan Suster Ratna itu nggak tahu.
Dan baru tahu kalau ibu meninggal.
Masuk akal tuh?
Ah, bener pisan.
Pak Rete kadang-kadang otaknya cerdas.
Aing jenderal di kampung sini.
Lumayan otaknya kepake.
Kemarin-kemarin kan disegel.
Gimana kalau sekarang kita pada pulang aja ke rumah?
Kita cari data-datanya Suster Ratna.
Siapa tahu Bu Indah masih nyimpen.
sekarang kurang mampu
Aku
situ os itu tuh anggung american sonra alice
Kabutnya tebel banget, gak kelihatan lagi. Kita balik aja yuk, Rafa. Jangan, Dam. Hah? Bener.

Mau ke mana kalian?
Ambilin obat ibu.
Bu Indah, Kak Bella mau ketemu ibu.
Jangan nongol di depan kita aja.
Kayaknya hantu ibu gak kejar kita lagi.
Aku udah capek lari terus.
Ibu masih sakit.
Nanti ketemu Bella kalau ibu udah sembuh.
Taruh di kamar ya.
Buku alamat punyanya Bu Indah.
Siapa tahu berguna.
Coba aja Pak Rete yang lihat.
Siapa tahu ada nomor telepon sama alamatnya Suster Ratna.
Coba deh telepon Pak Rete.
Ada pulsanya gak?
Gila, salah kali nomor teleponnya.
Mati emang beneran.
Kayaknya mau udah ganti nomor di sananya.
Kalau misalkan ada alamatnya.
Mending langsung samperin aja ke rumahnya Suster Ratna.
Besok kita berdua samperin langsung ke alamat itu.
Dan kita tanya-tanya langsung semuanya.
Tah eta kitu bener.
Ay, kamu dari tadi kenapa? Ayah perhatiin teh diem.
Aja murung aja kunaon.
Lila mau ketemu sama ibu.
Kamu tuh jangan kayak gitu, sayang.
Kamu harus ikhlas.
Kalau Bella ikhlas.
Nanti Ibu Indah bisa tenang.
Tapi kalau Bellanya terus-terusan kayak gini,
Bella gak kasihan sama ibu?
Bella maunya sama ibu. Iya.
Kalau kamu masih kangen juga.
Setiap habis sholat kirim doa ya buat ibu ya.
Iya, Tante. Loh, Rafa, Adam.
Tadi kamu balik duluan?
Tadi di tengah jalan kita lihat penampakan Ibu Kabella.
Penampakan.
Jadinya Rafa ngikutin penampakan ibu.
Soalnya si Bella pengen ngomong sama ibunya.
Tumben kamu berani.
Sebenarnya Rafa takut, Kak.
Sampai pengen pipis di celana.
Apa sih, aneh-aneh aja.
Masa hantu ajakin ngobrol?
Tapi kok aku nggak percaya ya?
Kalau penampakan ibu itu hantu.
Masa nggak percaya sih?
Jangankan dia.
Dengar suara loncengnya.
Ya udah, kalau gitu.
Kalian berdua buruan masuk, Gi.
Jangan kasih tau Mami.
Ntar kalian malah diomelin lagi.
ada yang tanya
Tadi aku lihat penampakan ibu.
Di luar jendela. Ibu.